Aku lagi mencari bukti tentang kasusnya Roy.
Terus kamu udah dapat informasi apa?
Aku sedang mencari tahu sih, Mas.
Pak Sodikin sama Pak Ijal sih bilang kalau misalkan ada.
Mobil warna merah keluar dari klaster.
Kamu beneran nyesel nikah sama aku.
Jangan nyesel nikah sama aku ya.
Terus kalau udah kayak gini gimana dong ya? Lah.
Lah yang Kiki aja bingung, apalagi Uy.
Kiki ndak bisa bayangin deh kalau sampai ada.
Tragedi kita membuang foto keluarga yang kita cintai ini ya.
Pak Bos?
Iya, Pak Bos.
Bahkan nyuruh Uya sama Kiki buang foto keluarga ini.
Padahal dulu mama yang pengen kita foto sekeluarga.

kita mau ke rumah
kita mau ke rumah
kita mau ke rumah
kita mau ke rumah

Mama udah bikin janji 2 hari yang lalu.
Mama bener-bener lupa kasih tau kalian.
Kayaknya mama pasti belum mau ketemu sama gue.

Memaksa untuk masuk.
kalau gue maksa untuk masuk
Yang ada nanti kondisi mental mama memburuk.
Lagi. Nggak muat.
Harusnya di depan.

Bentar, Pak Bos.
Ini kan beresin tempat tidur dong.
Biar nanti tidurnya enak.
Tadi aku lihat banyak barang-barang tuh di atas.
Kamu mau nggak kalau tolong turunin?
Soalnya kayaknya nggak dipakai.
Mendingan aku buang kan?
Daripada nanti banyak debu.
Laptop kamu kan udah di.
Enggak ya? Ini sampai nggak bisa dibuka.
Masih ada isinya juga mah.
Harddisk siapa ya?
Papa nggak punya harddisk kayak gini.
Mana ditunggu laporan revisinya sama direksi lagi.
Anda bisa duluan.
Pak, kok bisa di sini sih, Pak?
Lagi bikin laporan buat.
Rumah sakit.
Kebetulan di sini, Andin mana Andin?
Andin di rumah, Pa.
Hari ini aku ada meeting soalnya di sini.
Ini kayaknya papa lagi sibuk banget.
Ini nggak tahu laptopnya udah lama atau gimana.
Papa berkali-kali mau beli laptop baru, tapi belum sempat.
Nah, ini sekarang hang lagi.
Padahal papa udah harus bikin laporan baru buat ke sana.
Dan papa takut nih sekarang datanya pada hilang.
Aduh, gimana ya?
Gini aja deh, Pak.
Mending data datanya coba papa backup dulu.
Papa udah punya cadangan.
Ini aku pinjemin ini deh, Pak.
Jadi untuk sementara kalau sampai laptopnya udah bisa nyala lagi.
Papa backup dulu datanya.
Ini kamu gak pakai?
Enggak, Pak, gak pakai.
Cadangan aja ini buat jaga jaga.
Tapi nggak pernah dipakai sih.
Terima kasih ya, Nok.
Yaudah, Pak, semoga datanya bisa ke save ya, Pak.
Aku meeting dulu, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nino, kok bisa ada di kamu?
Waktu papa masih kerja jadi manajer.
Udah lama sekali sini.
Yaudah, Papa nanti coba balikin harddisk ini ke kantor Nino deh.
Sebelum Papa berangkat ke Coffee City.
Papa mandi dulu ya.
Ini sama aja artinya kamu nipu dia loh.
Ma, dengerin aku.
kalo misalkan aku nipu dia
Dia makin penasaran, Ma.
Dan akan terus-terusan nyari file dari foto itu.
Foto itu tuh ada filenya di harddisk.
Dan harddisknya nggak tahu di mana sekarang.
Ini harddisknya Nino yang dimaksud sama Elsa.
Yang ada foto aku dan Ibu Chandra.
Aku seneng fotonya udah jadi.
Kenapa Oma buang fotonya?
Aku telepon mama deh.
Aku sedih, Ma.
Foto kita udah jadi.
Dibuang sama siapa?
Oma yang suruh.
Fotonya dibuang aja.
Yaudah sayang, sayang jangan sedih lagi ya.
Dan yang lebih besar lagi.
Mama sama papa belum tahu pulang kapan, tapi secepatnya.
Kita akan balik lagi kayak dulu kok, sayang.
Jagain oma di sana.
Jadi anak yang baik ya.
Dengar apa kata mama?
Ya udah, hapus air matanya, nggak boleh sedih lagi.
Kamu ada di sini ta?
Soalnya kata mama, aku harus jagain rumah.
Ampun tuh anak.
Masih kecil aja kayak udah dewasa banget.
Emang didikannya Andin tuh ngelekat banget sama Rena.
Rena jadi lebih tegar sama kayak Andin.
Kayaknya aku pastiin foto itu beneran ada atau enggak di sini ya.
Kayaknya mandinya masih lama deh.
ya.
mmhst normah teh
kayaknya ada orang orang sly di sana
ya nggak di sini ngucus

apaan quindi kamu maueté ngucus
Aku
ibu temen a

Mencurigakan. Mungkin ada orang datang atau sesuatu yang terjadi di rumah itu, Pak.
Iya, Bu Andin, hanya mobil merah saja.
Apa Elsa sudah berkata jujur?
Aku gak bisa semudah itu percaya sama Elsa.
Udah berapa kali aku udah dibohongin sama dia.
Apa Yangki di mana?
Bisa jemput saya?
Oke kalau gitu setengah jam lagi jemput saya ya.
Makasih, Pak.
Aku gak bisa terus-terusan menutupi semua kebohongan Elsa seperti ini.
Aku nggak boleh lakuin.
apa kalian yang lakuin itu
aku gak tahu sekarang itu ada orang robin
pengen gue baik baik saja
jadi hearts mereka akan bertenang
kamu kenapa sih
kamu jangan diem aja dong
Aku.
ceritain sama mama ada apa
Aku yang membunuh Roy.
Berdasarkan bukti-bukti yang ada.
Dan keterangan para saksi di sidang sebelumnya.
Dengan ini sidang memutuskan.
4 tahun penjara.
Berantem sama Tante Rosa.
Terus Tante Rosa mau pergi dari rumah.
Andin sama Al berantem sama Ibu Rosa.
Ributnya sebesar itu sih.
Kemungkinan besar ya, Mah.
Kayaknya Tante Rosa udah tahu deh.
Mbak Andin itu terpidana.
Semua masalah ini terjadi karena kesalahan Elsa.
Aku juga salah karena terus menutupi kesalahan Elsa.
Dan mendukung kebohongan-kebohongannya.
dan mendukung kebohongan kebohongannya
Aku harus belajar.
Untuk tidak menutupi kebohongan Elsa lagi.
Dan kapan pun Allah menghendaki perbuatan Elsa terungkap.
Aku harus ikhlaskan itu.
aku harus ikhlaskan itu
aku harus ikhlaskan itu
aku harus ikhlaskan itu
aku harus ikhlaskan itu
aku harus ikhlaskan itu
Ini tadi aku lagi.
Kotor banget, terus harddisknya juga kotor.
Tadi aku buka.
Kamu kena debu tuh.
Aku keluar sebentar ya, Pak.
Baru aja tadi tante habis.
Antar ke kamar.
Kalau Rena hari ini gak diantar sekolah sama Oma.
Mama masih sakit ya, Tante?
Iya, omanya masih sakit.
Jadinya belum bisa anterin Rena ke sekolah.
Gak apa-apa, Tante.
Iya kan, Jess?
Rena kan anak yang baik.
Iya, Rena kan anak yang kuat.
Berarti mama sama papa Rena tuh.
Kalau gitu sekarang kita berangkat sekolah.
Pamitan dulu sama Tante Michi.
Terus kita ke kamar oma pamitan sama oma.
Sekarang pamitan dulu sama Tante Michi.
Aku pamit ya, Tante.
Ingat belajar yang
jauh jauh bisa ya
Masih sakit ya?
Oma udah gak apa-apa kok.
Ya, Oma udah gak apa-apa.
Oma sakit sedikit.
Cepat sembuh ya.
Aku mau sekolah dulu.
Ya udah, sana sekolah.
Ya, sekolah yang pinter ya.
Aku sayang Oma.
Aku berangkat ya, Ma.
Cium tangan Oma dulu.
Pak, anterin saya ke klaster Nirwana ya.
Dulu kamu minjemin harddisk ke papa.
Ternyata selama ini ada sama Papa Surya.
Aku baru ingat, Pak.
Udah gak perlu lagi?
Udah gak butuh lagi, makanya papa mau ngembalin ke kamu.
Yaudah, nanti papa ke sana ya.
Yaudah, aku juga mau jalan kok, Pak.
Sampai ketemu ya, Pak.
Oke, sampai nanti.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, Pak. Pagi, Ibu.
Pak Ijal itu masih kerja di sini nggak ya?
Baru aja datang habis patroli.
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Saya itu pernah tinggal di klaster ini.
4 tahun yang lalu.
Saya perlu bicara dengan Bapak.
Bisa bicara di sana?

Posisi gue udah gak aman nih.
Al lagi cari Pak Sumarno.
Mbak Andin juga lagi cari bukti.
Ini bener-bener gawat.
Dan dia punya bukti.
Kalau dia melihat mobil warna merah.
Yang keluar dari klaster.
Di hari pembunuhan.
Gue harus tanya satpam komplek.
Ini masukin benang ke jarum ini.
Mama lagi mau jahit.
Ada kancing bajunya papa yang lepas.
Aduh, mata mama udah gak awas soalnya.
Bapak masih inget gak?
Dulu ada kejadian pembunuhan.
Berapa tahun yang lalu.
Waktu itu Pak Jaja dan Pak Sodikin pernah bilang.
Tersangka pembunuhan itu warga yang bernama Bu Andin.
Ibu ini yang dulu.
Saya terpindah dari kasus itu.
Tapi saya berani bersumpah kok, Pak.
Bukan saya pembunuhnya.
Maka saya datang ke sini ingin mencari bukti.
Dan saya minta Bapak untuk jawab jujur ya.
Saya kemarin habis teleponan sama Pak Sodikin.
Hari itu Pak Sodikin bilang.
Bapak melihat mobil warna merah.
Di saat jam kejadian itu.
Saya pernah melihat mobil warna merah yang keluar dari klaster ini.
Aku keluar sebentar.
aku keluar sebentar ya
aku keluar sebentar ya
aku mau ambil paketan aku
Aku di.
Pos satpam katanya ketahan.
Oke.
sebentar ya ma
amdin ga pada disini

Papa tau gak tipe mobilnya apa?
Apa?

Aduh, udah lupa, Bu.
Soalnya kejadian udah lama sih, Bu.
Sayang sekali Bapak nggak ingat.
Tapi mungkin ada.
Ada hal lain, Pak, yang Bapak ingat?
Saya lupa sih.
saya lupa sih bu
Kamu kok bicara di sini?
Bu, saya permisi dulu ya, Bu.
Mbak Andin, dia ada di sini.
Aku lagi mencari bukti tentang kasusnya Roy.
Terus kamu udah dapat informasi apa?
Aku sedang mencari.
Tahu sih, Mas.
Pak Sodikin sama Pak Ijal sih bilang kalau misalkan ada.
Mobil warna merah keluar dari klaster. Andin.
Aku juga berpikir kalau sebenarnya kamu bukan pelaku pembunuhan Roy.
Aku bahkan sama Rafael sudah mencoba untuk mencari buktinya.
Bahkan aku jadi korban penusukan.
Dari preman yang bernama Mateo itu.
Tapi sekali lagi, Nden.
Bukan berarti kamu harus mengarahkan tuduhan ini kepada Elsa.
Gak perlu cari kesalahannya dia.
Elsa sebegitu cemasnya sampai terbawa mimpi.
Karena dia dituduh sebagai pembunuh oleh kakaknya sendiri.
Aku cuma sedang merangkai aja, Mas.
Semua yang udah terjadi sama aku.
Ya udah deh.
Lakukan apa yang perlu kamu lakukan.
Aku.
jaga perasaan elsa
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
Jaga perasaan Elsa.
Aku tinggal ya.
Anting itu, warna mobil itu, semua mirip punya Elsa.
Sedangkan yang aku tahu Elsa melakukan banyak kebohongan.
Apa salah kalau aku mencari kebenaran?
Kali ini aku nggak akan menyerah.
Aku pasti bisa nemuin bukti itu.
Untuk membersihkan nama baik aku di mata mama dan Mas Al.
Syukurlah, satpam itu udah gak inget soal mobil.
Nino benar-benar ada di pihak gue sekarang.
Tapi gue tetap harus hati-hati.
Pak, antarin saya ke Kiddy House Preschool ya.
Saat-saat seperti ini, bertemu Rena pasti bisa meringankan beban di aku.
Jangan sampai orang-orang yang nyari gue melihat gue di sini.
gue cuma ngasih tahu lu
Gue cuma ngasih tahu.

lu ngerti apa
Lu.
Dosa apa sih yang nanyain lu?
Badannya gede-gede, sangar-sangar.
Siapa lagi tuh?
Jangan-jangan orang yang kemarin nyuruh preman-preman buat nyari gue.
Terus wujudnya apa nyariin gua?
Ya, karena lo udah kasih tahu.
Ya gue bilang aja nggak kenal.
Tahu dia orang lain gimana.
Yang pasti bukan gue dong yang dicariin.
Kalau gitu makasih ya.
Gue udah bagi-bagi 100 ribu ke warga sekitar sini.
Biar kalau ada yang tanya kenal gue atau enggak, bilang enggak kenal.
Gue gak nyangka bakal seribet ini urusan.
Setelah bertahun-tahun gue aman.
Ada apa sih dengan kamu?
Apa yang terjadi, Ren?
Aduh, ini pasti kaki juga sakit banget ya.
Iya ma, aku kecelakaan.
Ya agak sakit dikit sih.
Jadi mama gak usah khawatir ya.
Kamu bilang gak ada apa-apa, gak ada apa-apa.
Udah tahu nih kamu seperti ini.
Kemarin kamu masuk kantor polisi.
Sekarang kamu ketabrak.
Kerjaan kamu tuh apa, Ren?
Kerjaan kamu apa?
Mama tuh pusing lihat kamu seperti ini.
Itu Pak Aldebaran.
Datang ke sini aja enggak.
Lihat kamu kek, jenguk kamu kek.
Dia nggak datang sama sekali.
Mama aja yang ngabarin itu sekretarisnya Pak Aldebaran.
Bilang katanya dia itu udah ada tiket buat mama untuk pergi ke Jakarta.
Udah ya, Ma.
Ma, Mama tenang aja.
Kamu nih aduh, kenapa sih?
Udah tahu ada apa-apanya masih bilang aja nggak ada apa-apa, nggak ada apa-apa.
Ren, kalau begini terus.
Mendingan kamu gak usah kerja lagi sama Pak Aldebaran.
Walaupun mama tahu kamu itu menghargai permintaan almarhum papa kamu.
Tapi kalau kamu terus-terusan seperti ini.
Mama tuh bisa serangan jantung mendadak.
banget.